Dan sekarang kami ajak Anda ke New York, Amerika Serikat untuk mengetahui suasana bulan Ramadan di sana.
Ada warga Indonesia yang kebetulan lagi ada di sana, Niwa Dwitama.
Waktu Indonesia, bagaimana kabarnya?
Halo juga, selamat pagi waktu Indonesia dan selamat sore waktu di New York.
Puasa lancar.
Puasa lancar-lancar saja ya.
Bisa diceritain dong ke kita-kita ini seperti apa sih sebenarnya puasa di sana?
Apakah justru lebih beratkah, lebih ringankah, atau biasa saja?
Di sini saya pikir mungkin kalau dibandingkan di Indonesia lebih lama ya karena 16 jam.
Mulai dari jam 4 lewat 10 menit kita sudah selesai sahurnya.
Kemudian hari ini juga jam 8 lewat 5 menit lebih kurang untuk bukanya.
Jadi ada 16 jam, jadi 2 jam lebih dari Indonesia.
Tapi saya pikir nggak terlalu berat karena.
Cuacanya hari ini atau belakangan belum terlalu panas karena masih spring.
Jadi 20 derajat Celcius atau 68 derajat Fahrenheit, jadi still manageable.
Kemudian saya juga cukup banyak teman-teman di sini yang juga berpuasa.
Teman-teman Muslim baik dari yang Indonesia ataupun yang dari African American ataupun dari Middle East, Timur Tengah dan seterusnya.
Jadi saya pikir enjoy.

Dan juga ada tarawih bersama setiap malamnya.
Di kampus ataupun masjid yang ada dekat dari daerah kampus. 16.
Jam lamanya ya, lumayan juga ya.
Kalau di Indonesia kan sekitar 13-14 jam.
Tapi berkaitan dengan soal sahur ataupun buka puasa, sebenarnya sulit nggak sih untuk mendapatkan sahur?
Kalau kita kan di sini sebagai misalnya anak kosan begitu yang jauh dari kampung, dari rumah.
Biasanya kan ada warteg di mana-mana.
Kalau di sana misalnya yang buka 24 jam, apakah gampang untuk mendapatkan makanan seperti itu?
Ya mungkin nggak kayak di Indonesia yang mana banyak restoran atau warteg yang buka jam-jam 4 atau jam 3 pagi.
Jadi kalau di sini mungkin lebih sering kita bisa masak sendiri biasanya.
Atau mungkin ketika kita bikin potluck untuk berbuka puasa bareng-bareng.
Kemudian sisanya kita jadikan untuk makan di sahur.
Kalau seandainya malas masak.

Jadi saya pikir kadang-kadang.
2 hari yang lalu juga kami sempat komunitas mahasiswa Indonesia juga bikin potluck bersama.
Jadi kita sharing makanan yang kita masak.
Jadi saya pikir bahan-bahannya pun kalau di New York, kota New York sendiri bisa didapatkan di beberapa tempat.
Jadi ya nggak sama, tapi adalah alternatifnya.
Kira-kira apa saja nih menunya?
Kan jauh dari Indonesia.
Tentunya ada yang kangen juga dengan suasana Indonesia.
Apakah ada juga menu menu Indonesia yang dibuat gitu?
Apakah Mas Niwa juga ikut bantu memasak?
Iya, 2 hari yang lalu itu kebetulan saya sempat bikin soto ayam.
Kemudian ada teman juga yang bikin bubur ketan hitam ataupun nasi goreng.
Jadi kita menggunakan apa namanya kemampuan memasak kita masing-masing aja untuk ngumpulin makanan.
Terus kita buka bareng bersama.
Tapi juga kita punya beberapa kegiatan untuk buka bersama bareng Muslim Association, Student Association di sini.
Jadi mencoba makanan lain, apakah dari Somalia ataupun dari Ghana atau dari Timur Tengah itu sendiri.
Jadi saya pikir di kota New York masih bisalah masak masakan Indonesia dengan beberapa bahan yang mungkin dicari.
Asik juga ya rame-rame begitu ya ngelakuin potluck.
Soal toleransi, kalau misalnya di New York sendiri, kalau misalnya kita berpuasa, apakah masyarakat lainnya yang tidak beragama Islam begitu cukup menghormati apa yang dilakukan oleh umat Muslim?
Ya, saya pikir itu salah satu pengalaman unik dari mencoba hidup di negara yang mayoritasnya bukan Muslim.
jadi kita sebagai minoritas

Muslim semakin kuat. Selain itu, karena minggu ini juga adalah minggu terakhir ujian di kampus saya sendiri.
Jadi sering ada acara orang bikin potluck ataupun makan malam bersama, termasuk dengan orang-orang yang non muslim.
Dan di kesempatan itu juga tentunya mereka tanya, kenapa kamu nggak makan gitu kan.
Jadi saya pikir itu jadi kesempatan yang baik untuk memperkenalkan ke orang-orang yang mungkin belum terlalu tahu apa itu Ramadan ataupun puasa.
beberapa teman amerika saya pun mengetahui kalau puasa itu mungkin tidak
Mengetahui kalau puasa itu mungkin makanan saja, tapi tetap bisa minum.
Padahal kan tidak.
Dan kita sampaikan apa sih makna dari Ramadan ataupun puasa itu sendiri.
Jadi saya pikir ini jadi kesempatan yang bagus banget untuk bisa menceritakan tentang makna Ramadan dan puasa itu sendiri.
Ataupun Indonesia, beberapa orang juga tidak tahu kalau Indonesia adalah negara terbesar dengan populasi muslim di dunia dan seterusnya.
Dan kebetulan saya juga tinggal di dekat sebuah masjid yang mayoritasnya adalah African American.
Yang juga ada di mana hari Jumat yang lalu saya sholat Jumat di sana dengan penceramah African American Muslim.
Jadi cukup apa namanya toleransi dan keberagaman cukup bisa saya rasakan dengan hidup di New York, di kota New York sendiri.
Terakhir Mas Niwa, ini kan kebetulan lagi live.
Mungkin ada yang ingin Mas Niwa sampaikan, ada keluarga ataupun kerabat yang ada di Indonesia terkait dengan bulan Ramadan ini?
Semoga puasanya lancar dan ibadahnya juga terus lancar.
Dan tentunya saya cukup kangen dengan suasana Ramadan yang ada di Indonesia.
Tapi di sini saya bisa banyak belajar bagaimana bisa jauh dari keluarga ataupun suasana Ramadan di Indonesia.
Dan merasakan.
Pertemanan yang ada, pertemanan internasional yang ada di kota New York dan kampus saya sendiri.
Oke, Mas Niwa Dwitama, salah satu warga negara Indonesia ada di New York.
Terima kasih sudah berbagi informasinya dengan kami.